Makasih ya, Naramadi ya. Aduh, elah. Mantep nih.
Asyik, syukurannya keren. Pasti ada sate kambingnya dong.
Bisa-bisanya sih kalian menyebar berita begitu?
Pan Bu Haji sendiri yang ngomong kalau Haji Rodia.
Pokoknya beda deh. Katanya haji dua kali. Ditanya bedanya apa kagak tahu.
Apa lu bilang? Jangan bawa-bawa haji dong. Gua kasih tahu lu ya. Kita berdua kagak CS lagi.
Tahu? Lu berdua gua end. Alhamdulillah, Pak Haji, Bu Haji, ya.
Semua warga juga pada bersyukur kalau ternyata Haja Rodia masih sehat walafiat dan masih hidup.
Emang Bu Haja Rodia yang baik.
Itu insya Allah panjang umur dan orang-orang yang jahat itu umurnya pendek. Amin ya robbal alamin. Lu berdua doain gua pendek umur ya? Kita berdua emang lagi kedoa.
Kalau orang yang kagak baik ngapain kita doain?
Lu ngelunjak sama gue ya.
Kurang ajar lu.
Ada yang bisa saya bantu, Mbak?
Saya mau ketemu sama Roby bagian engineering bisa, Mbak?
Oh, Pak Robi ya?
Baiklah, silakan menunggu di ruang tunggu ya, Mbak.
Makasih, Mbak.
Seumur-umur tiap Rum ke sini mau ketemu sama Bang Robi.
Pasti Bang Robi sendiri yang turun untuk nemuin Rum.
Tapi kenapa sekarang yang nemuin cewek itu?
Kamu ada di sini?
Robinya sedang presentasi sama Pak Bos.
Jadi belum bisa nemuin kamu, Rum.
Makanya tadi Robi minta tolong sama saya untuk nemuin kamu.
Rum mau titip filenya Bang Robi yang ketinggalan.
Makasih ya, Rum.
Kebetulan saya memang minta file tersebut sama Robi.
Makasih ya udah dianterin.
Kalau gitu saya pamit dulu ya. Salam buat Bang Robi.
Iya, nanti disampein ya, Rum.
Jujur aku harus akui.
Rumana memang cantik sekali.
Pantas kalau Robi selalu memujinya.
Kok lama amat sih?
Aduh, masih begitu-begitu aja warungnya si Sulam.
Kagak ada maju-majunya.
Kelas teri, teri juga terjengki.
Mi, jangan disamain warung kita.
Warung kita nggak kelas dia, kelas kita kelas kakap.
Harus kudu begitu.
Bentar ya, Mi. Abah mau panggil ojek dulu.
Sini, sini cepat.
Sini, jangan di sini nggak enak.
Betul teh. Iya, ai naon, Pak Haji, Bu Haji.
Ini gue tuh mau kasih kerjaan sama lo.
Sebarin undangan untuk warga.
Undangan untuk tasyakuran.
Kami buka toko yang baru, HMHM Mart.
Kalau saya sih mau mau saja, tapi sekarang ini saya sedang sibuk di warung.
Terus gimana dong?
Kalau permasalahan Haji Sulam biar saya yang kabarin.
Tapi kalau perkara keliling-keliling kampung, saya teh tidak sanggup.
Lo belagu lo.
Lo emang belanya cuma si Sulam doang, sama kita kagak.
Segitunya lo, royal banget lo sama si Sulam.
Bagaimana kalau si Tarmiji atau si Mali aja yang nyebarin undangan?
Kan sekarang ini si Mali sama si Tarmiji yang sering menerima job di kampung ini.
Udah, gak usah ngajarin gua deh.
Mereka udah ke laut.
Mancing di laut, Pak Haji.
Udah, Bah, kagak nyambung.
Mendingan kita pergi aja dari sini.
Panas nih, lama-lama di sini nih.
Ya tungguin aja.
Kan gak sabaran banget.
ustazah dengar kamingan

Umi.
Kambing siapa ya?
Ada yang pesen?
kambing siapa itu pak
Lihat tuh, Bah.
Kambing siapa ya?
Bang, tolong kambing-kambingnya diturunin ya, Bang ya.
Itu dua kambing sengaja saya beli untuk acara tasakurannya Abah sama Umi.
Jadi itu kambing buat kita?
Makasih ya, Naramadi.
Pasti ada sate kambingnya dong.
Harus ada dong.
Andalannya bubur doang.
Kambing yang bakal kita jadiin kambing guling udah ada.
Dan semua perlengkapan sudah siap.
Nih, tinggal sebar undangannya aja nih.
Umi sebel banget tuh sama si Ojo.
Umi minta tolong, tolong sebarin nih undangan.
Eh, dia kagak mau.
Abah jadi bingung nih.
Mau nyuruh siapa lagi nih?
Lu rapi banget.
Tumben pada negor.
Daripada lu pergi kagak jelas.
Mendingan lu bantu gua nyebarin undangan nih.
Kan cuma nganterin undangan.
Nih dengerin ya, abang mempok.
Aye udah 20 tahun merantau.
Jadi kagak kenal sama tetangga.
Yang kedua, abang emang gak malu punya adik kerjaannya jadi pesuruh.
Siapa yang nyuruh jadi pesuruh?
Pokoknya ayah nggak bisa.
Nyuruh siapa lagi?
Lo berdua.
Apaan, Bang?
Cocok kenapa, Bang?
Jadi pesuruh.
Lu berdua tolong bantuin abang gue nyebarin undangan.
Berani berapa apanya?
Eh, lu tuh ya.
Kagak ada amalnya banget.
Suruh nganter undangannya pakai duit.
Jangan salah, Pak Haji.
Orang yang punya usaha jasa pengiriman.
Kita ini disuruh.
Kan pakai tenaga, capek.
Perlu minum, makan.
Masa kagak dapat apa-apa, Ji?
Lah, kok gocap, Haji?
Gimana cepet berdua deh.
Lu kagak mau sini deh.